Persebaya Surabaya kembali menggelar latihan di lapangan Tor Surabaya pada Rabu sore.
Sebagai persiapan menghadapi PSIS Semarang dalam pekan ketiga Liga 1.
Kali ini Persebaya meningkatkan latihan fisik dan taktikal.
Dalam latihan fisik, Persebaya berlatih lebih awal dari biasanya untuk beradaptasi dengan cuaca.
Karena selama pertandingan Liga 1 musim ini, tim Bajul Ijo bermain sore hari.
Pelatih Aji Santoso menilai PSIS Semarang bukan lawan mudah.
Komposisi PSIS saat ini dianggap berbeda dengan musim lalu.
Semua penyerang patut diwaspadai seperti Carlos Fortes dan mantan pemain Persebaya Taisei Marukawa.
Semarang tim bagus loh. Semarang dipenghuni dengan materi-materi yang beda dengan tahun kemarin. Kemarin oke kompetisi kemarin kita menang, tapi saya harus waspada untuk kompetisi.
dan pelatihnya juga sudah beradaptasi dengan sebab beradaptasi
Gelandang Diarra itu menurut saya memiliki kualitas yang bagus, kita harus waspada. Dan pelatihnya juga sudah beradaptasi dengan sepak.
Sementara itu, pemain Persebaya Ernando Ari mengaku perubahan waktu pola latihan.
Membuatnya bisa lebih berfokus dan meningkatkan kondisi fisik.
Dengan kondisi cuaca panas saat latihan membuat kekuatan fisik menjadi lebih lama.
Hingga menit-menit akhir pertandingan.
Ya, latihan siang ini ada manfaatnya juga buat kita membenahi fisik kita.
Dan semoga kebanyakan latihan siang ini kita bisa jadi lebih kuat.
Dan lebih konsentrasi lagi di laga selanjutnya.
Selain memantapkan kondisi fisik, Persebaya juga mengasah taktik bertahan dan menyerang.
Hingga pekan kedua Persebaya sudah kebobolan 3 kali dan mencetak 4 gol.
Sektor lini serang yang kerap membuang peluang dan kurang tenang saat penyelesaian akhir.
Menjadi pekerjaan rumah tim pelatih.